Komisi Pengawas Persaingan Usaha atau KPPU membongkar temuan rangkap jabatan puluhan komisaris BUMN di perusahaan non-BUMN.
Rangkap jabatan ini dinilai KPPU berpotensi menimbulkan persaingan usaha yang tidak sehat, bahkan praktek monopoli.
Lalu apa saja temuan KPPU terkait rangkap jabatan bos BUMN?
Kita sudah tersambung dengan Ketua KPPU Kodrat Wibowo, kemudian staf khusus Kementerian BUMN Arya Sinulingga dan ahli hukum tata negara Ferry Amsari.
Selamat malam Bapak-Bapak.
Oke, tadi sebelumnya sudah ada pernyataan ya dari Bang Arya, belum mendapatkan secara langsung begitu, secara clear nama-nama bos BUMN.
Tanda kutip, para komisaris yang rangkap jabatan.
Saya ke Pak Kodrat terlebih dahulu. Pak Kodrat, siapa-siapa saja kemudian nama-namanya?
Kenapa dengan tidak gamblang kemudian disampaikan ke Kementerian BUMN ataupun kepada publik?
Karena dari awal juga ya, saya ingin menanggapi bahwa apa yang disampaikan.
Oleh Mbak Elvira yang di mana disampaikan bahwa KPPU mempertanyakan tentang rangkap jabatan sudah tidak relevan.
Yang kami inginkan adalah sebenarnya teman-teman di Kemenag BUMN meninjau kembali pasal yang ada dalam Permeneg BUMN nomor 20 tahun 2010.
Yang mengizinkan atau memperbolehkan dewan komisaris atau pengawas di BUMN menjadi komisaris.
Di non BUMN. Jadi itu yang sebetulnya tujuan awal dan tujuan utamanya seperti itu.
Agar ada jauhan bahkan kalau mungkin pencabutan dari pasal yang punya potensi-potensi terhadap adanya pelanggaran.
Karena di Undang-Undang 5 tahun 99 sangat sangat jelas.
Direksi atau komisaris di satu perusahaan tidak boleh merangkap jabatan di direksi atau komisaris di perusahaan lain.
Dengan kriteria pertama, di dalam pasar yang serupa.
Yang kedua, bila terkait usahanya.
Yang ketiga, bila dapat menimbulkan persaingan tidak sehat dan praktik monopoli.
Jadi memang tujuannya hanya bagaimana agar ini tidak terjadi.
Dan yang jelas dari indikasi yang ada, apa yang juga sudah mungkin menjadi perbincangan ramai dan menjadi viral adalah.
Memang potensi yang kriteria pertama.
Komisaris di sebuah BUMN menjadi 22 komisaris di sebuah perusahaan.
Yang kami lihat secara indikasi awal, sebagian adalah usaha-usaha swasta.
Di mana pelaku-pelaku ini bergerak di bidang yang hampir terkait bahkan dalam yang sama.
Apakah masih berupa potensi, ada kekhawatiran arah ke sana atau memang sudah terjadi?
Faktanya seperti apa, Pak Kodrat?
Kalau kami bisa bicarakan di sini pada faktanya, karena ini masih berupa indikasi, ya masih potensi.
Ini yang kami lakukan, mengapa kita menyampaikan surat saran dan pertimbangan.
Adalah tindakan dari KPPU untuk melakukan advokasi terhadap.
Pemerintah, baik itu pusat dan daerah, kementerian, lembaga maupun dinas-dinas.
Belum sampai ke penegakan.
Kalau kita bicara penegakan tentu tidak akan seramai ini, kita langsung saja.
Toh saya juga baru dapat nama perusahaan dan bergerak di bidang apa.
Kita juga tidak meneliti lebih lanjut apakah ini swasta ini ada pengendalian dari BUMN itu sendiri.
Ataukah mereka sebenarnya anak usaha BUMN yang tercatat tapi tidak tentara?
Atau mungkin jangan-jangan swasta murni.
Itu yang kami.
Anggap harus clear sehingga kalau ada permintaan dari halayak publik terutama.
Terkait dibuka namanya, dibuka nama perusahaannya, saya kira tidak relevan.
Karena tujuannya bukan itu, bukan untuk penegakan hukum.
Tapi untuk advokasi, saran pertimbangan terhadap Menleg.
BUMN terkait peraturan yang dibuat di bulan Oktober nomor 10 tahun.
Oke, saya ke Bang Arya, ada tanggapan mengenai apa yang disampaikan tadi?
Oleh Pak Kodrat?
Ya, ini yang kita senang ya. Akhirnya ini kan urusannya adalah.
Urusan surat ya, permennya kita gitu.
Jadi, tapi yang mencuat kan penuh sensasi ini kan karena rangkap jabatan itu.
Apalagi sampai keluar di media bahwa satu komisaris itu rangkap jabatan di 22 perusahaan.
Orang kira itu perusahaan BUMN, ternyata bukan.
Kalau menurut ini tadi ya, informasi tadi ya.
Jadi sebenarnya kan hoaxnya udah ke mana-mana gitu.
Jadi prinsip kita adalah sebenarnya kalau bisa disampaikan ke kita dulu gitu informasi itu.
Apa sih yang ada, datanya yang mana, nah ini potensinya.
Nah, mengenai permen yang kami keluarkan tersebut, itu memang dilarang.
Dilarang rangkap jabatan.
Kecuali ya, kecuali atas persetujuan dari Menteri BUMN.
Ya, itu dan tidak melanggar peraturan perundang-undangan.
Nah, peraturan perundang-undangan artinya kan peraturan perundangan di mana-mana gitu.
Tidak hanya satu, jadi semua peraturan perundangan.
Itu yang kita cek selalu.
Karena gini, perlu kami jelaskan, kenapa itu penting, kenapa kami buat peraturan seperti itu.
Sebenarnya peraturan kita ini sudah lebih baik daripada sebelumnya.
Dulu itu mereka bisa merangkap jabatan di mana-mana gitu.
Sekarang dibatasi cuma satu.
Kalau untuk yang komisaris.
Nah, berikutnya adalah dia bisa rangkap jabatan di swasta. Kenapa?
Karena kita butuh banyak orang yang bagus-bagus juga.
Orang bagus-bagus ini bukan pengangguran. Gitu.
Dia adalah orang-orang yang bagus dan punya kerjaan tempat lain.
Sepanjang itu tidak ini ya, sepanjang itu tidak apa namanya, tidak melanggar ya, itu kita ambil.
Seperti Pak Agus Marto misalnya.
Pak Agus Marto itu kan kalibernya kan besar gitu. Kita butuhkan, BUMN kita butuh itu.
Bangsa ini kita butuh Agus Marto.
Tapi namanya orang yang sekaliber itu dia pasti punya jabatan.
Di tempat lain gitu.
Tapi sepanjang itu tidak ada hubungannya, kita sih boleh dong kita ambil.
Masa orang bagus langsung kita ambil hanya gara-gara seperti itu.
Tapi kalau misalnya orang tersebut ada pelanggaran ataupun di market yang sama.
Itu bisa kita tolak.
Kami juga akan nolak itu gitu.
Dengan sendirinya Menteri BUMN akan menolak gitu. Jadi.
Jadi hanya harus ada persetujuan dari Menteri BUMN.
Baru boleh mereka rangkap jabatan.
Karena harus ada persetujuan, artinya Pak Menteri juga tahu dan mengakui firm bahwa memang ada beberapa orang.
Mungkin catatan dari KPPU ada sekitar 62 orang yang memang rangkap jabatan.
Bagaimana memastikan tidak ada konflik of interest itu, Bang Arya?
Saya sampai hari ini nggak ngerti yang mana.
Kan disebut nama 62, ada yang sampai.
Kita nggak tahu yang mana.
sampai hari ini kita nggak tahu yang mana
Ini yang kita agak kecewa sama teman-teman KPPU gitu.
Berarti tidak ada komunikasi, tidak ada pemberitahuan dari KPPU, komunikasi dengan Kementerian BUMN.
Surat saja ke kita mirip dengan rilis ke media pers.
Hanya mengatakan bahwa ada 62 rangkap jabatan, ada yang begini-begini.
Kami datanya nggak ada sama sekali itu. Gitu.
Namanya kita lembaga negara ya saling checking data gitu.
Kami juga butuhkan checking data itu.
Kami butuhkan tersebut.
Kan semua harus korek.
Antar lembaga ini kan check and balance juga. Gitu.
Saling koreksi, saling support, saling mendukung gitu ya.
Nah, itu yang kita butuhkan.
Kalau memang ada, ayo kita bicarakan.
Mana yang memang.
Kalau tidak, misalnya, kalau nggak ada pelanggaran terhadap persaingan usaha, nggak relevan dong.
Nggak ada masalahnya.
Kan nggak ada masalah kalau nggak melanggar undang-undang persaingan usaha misalnya.
Kan nggak ada masalah.
Karena nggak ada larangan juga untuk hal seperti itu.
Kecuali ada undang-undang melarang.
Ini nggak ada.
Kecuali dia misalnya melanggar.
Nah, ini ada.
Yang mana kira-kira yang melanggar?
Akan copot kalau memang melanggar gitu.
Makanya ini antar lembaga itu check and balance-nya ada gitu.
Saling mengingatkan itu ada.
Saya ke Bang Ferry.
Secara regulasi bagaimana ini, Bang?
Ada peraturan Menteri BUMN, tapi juga ada undang-undang lain juga yang menjadi payung hukumnya.
Pertama tentu saja saya ingin berkomentar soal 52 nama itu.
Mestinya KPPU umumkan saja.
Dan menurut saya juga Menteri BUMN tidak punya data untuk 62 nama itu.
Nah, soal rangkap jabatan, menurut saya banyak undang-undang yang ditabrak.
Pertama misalnya Undang-Undang 28 tahun 99 tentang penyelenggaraan negara yang bersih dan bebas KKN.
Pasal Undang-Undang Nomor 5 Tahun 99 tentang larangan praktik monopoli dan persaingan usaha tidak sehat.
Lalu ada Undang-Undang BUMN nomor 19 tahun 2003 tentang BUMN yang mengedepankan prinsip-prinsip profesionalisme.
Apa itu profesionalisme sudah diterangkan di dalam berbagai undang-undang, termasuk dengan prinsip-prinsip yang diakui.
Internasional.
Yang mestinya dijalankan oleh BUMN dan lembaga lembaga negara lainnya.
Jadi secara prinsip bahkan di dalam undang-undang dijelaskan prinsip profesionalisme itu adalah.
Bagaimana menjalankan sebuah perusahaan dengan sungguh sungguh dan individu yang menjalankannya itu diharapkan mampu berkonsentrasi.
Membangun perusahaan dengan baik, misalnya di undang-undang BUMN ya.
Kalau kemudian satu orang ya mengurus tujuh bahkan puluhan perusahaan, saya bisa pastikan itu tidak akan profesional.
Makanya teman-teman KPPU mendeteksi jangan-jangan ini bagian dari praktik usaha tidak sehat.

Yang kalau kemudian satu orang.
Di direksi perusahaan.
Hulu hingga ke hilir, tentu akan ada pelaku usaha yang mengendalikan usaha itu.
Nah, kalau dilihat Undang-Undang Nomor 5 Tahun 99 itu bisa patut diduga memang telah terjadi praktik usaha tidak sehat. Begitu ya.
Monopoli dan segala macamnya.
Oleh karena itu bagi saya teman teman di BUMN tidak perlu melarikan isunya ke mana namanya.
Karena mustahil bagi saya BUMN tidak mengetahui direksi yang berada di bawahnya pekerjaannya apa saja dan kira-kira dia berada di perusahaan yang lain apa saja.
Kalau tidak, berarti BUMN tidak profesional mendeteksi orang orang yang dia pekerjakan.
Nah, menurut saya begini, Bang Arya paham betul lah.
Bagaimana supaya
Profesional ya tentu saja.
Direksi direksi yang kemudian.
Yang lebih atau.
Bisa dipergunakan di lebih.
Dari satu perusahaan ya tidak.
Ada salahnya dia dinaikkan.
Menjadi salah satu.
Seperti Bang Arya kan punya.
Kapasitas yang bisa kemudian.
Mengelola banyak hal. Dia ditempatkan.
Di Kementerian BUMN.
Untuk kemudian membantu banyak.
Perusahaan tanpa harus.
Jadi direksi di mana-mana kan.
Jadi begitu juga.
Orang-orang yang punya kaliber.
Yang disebutkan oleh Bang Arya tadi.
Dia bisa ditempatkan di Kementerian BUMN.
Dan membantu banyak perusahaan.
Menurut saya begitu.
Ada tumpang tindih regulasi.
Di sana ya, kemungkinan ada menabrak.
Undang-undang lainnya terkait.
Peraturan Menteri BUMN.
Usai jeda tetap bersama kami di Newscast.
Kita masih berbincang mengenai
Polemik rangkap jabatan.
Para petinggi ataupun bos BUMN.
Apa yang tadi disampaikan oleh Bang Ferry.
Memang ada potensi.
Melanggar undang-undang di sana.
Peraturan Menteri BUMN ini?
Nanti semua peraturan itu punya potensi.
Kalau nggak diatur.
Diatur dia dengan keputusan.
Dari Menteri BUMN.
Seperti itu juga.
Jadi nggak bisa juga dikatakan bahwa ya.
KPPU BUMN harus tahu gitu.
Ketika kita diberitahu.
Maka diberitahu datanya dong.
Kan gitu, supaya kita buka.
Kita sama-sama selesaikan. Ini.
Ini benar benar tidak tahu.
Atau pura-pura tidak tahu?
Mbak, kalau misalnya KPI mengatakan.
Jangan bilang pura-pura nggak tahu.
KPU memang nggak beritahu kita.
Sampai sekarang yang mana?
Secara resmi tidak ada surat sama sekali masuk?
Ada surat tapi nggak menyebut datanya.
Oke, saya ke Pak Kodrat.
Pak Kodrat akan buka datanya kepada Kementerian BUMN?
Ya, saya kira ini sesuatu hal yang sulit ya.
Karena bagaimanapun juga.
Di surat kami adalah saran pertimbangan.
Agar meninjau kembali.
Karena mempunyai potensi.
Kalau misalkan tadi ditanyakan tentang data.
Atau nama perusahaan.
Ya, kalau kita mau bicara tentang masalah penegakan.
Saran kami tidak diterima.
Permen dianggap lebih kuat daripada undang-undang.
Ya mungkin memang.
Sudah saatnya kita melakukan penyelidikan.
Yang memang ada di daftar kami.
Di daftar yang telah terindikasi.
Di 5 sektor, 3 klaster ke BUMN.
Yang merupakan komisaris di BUMN.
Dan punya jabatan rangkap di.
Itu kita akan.
Nah.
ya saya melambat

Saya menanggapi apa yang disampaikan tadi.
Oleh Bang Ferry.
Bang Ferry sendiri bisa melihat bahwa.
Begitu banyak peraturan yang lebih tinggi.
Dibandingkan hanya permen.
Yang mau ditabrak. Saya kira ini saat yang tepat ya untuk kita bisa meluruskan agar bukan hanya di Permenkes.
Kemenag BUMN, tapi juga Permen, Perdirjen, mungkin Perda atau Pergub, bahkan Perbub, di mana pun agar selalu harmonis dengan undang-undang yang ada.
Karena kalau dikatakan tidak ada yang dilanggar, ya faktanya dengan klausul yang sangat clear ya, pasal 26 ayat 1, 2, dan 3, ya itu bagaimana menjawabnya?
Karena memang betul kok, ya, kalau satu komisaris BUMN dan dia juga menjadi komisaris swasta yang pasarnya sama, misalkan perusahaan BUMN-nya tambang.
Terus swastanya juga tambang atau terkait dengan tambang. Nah itu ayat 1 sudah jelas-jelas melanggar.
Saya kira ini masih dalam taraf bagaimana kita memecahkan problem di permennya.
Bukan bicara masalah penegakannya.
Karena kalau bicara misalkan tentang isu yang beredar ya, itu katanya apa pejabat, sorry, komisaris BUMN-nya ASN bukan, tidak relevan.
Karena kami tidak mengurus masalah itu masalah ombudsman.
Bagaimana pegawai N atau pejabat publik menjadi komisaris.
Saya kira itu ada aturan yang lain, yaitu undang-undang BUMN.
Tadi Pak Bang Ferry juga sudah sampaikan.
Ada.
Saya kira kita persempit. Tapi saya nggak keberatan ya.
Besok ada undangan dari Pak Ses untuk berdiskusi tentang masalah ini.
Saya kira saya sudah perintahkan kepada para deputi dan direktur untuk ya bawa saja.
Itu kan baru indikasi.
Kalau memang salah, verifikasi, toh kami belum masuk tahap penelitian atau bahkan jauh ke penyelidikan.
Ini baru tahap advokasi sesuai dengan amanat.
Indikasinya sekuat apa sebenarnya Pak Kodrat?
Karena menarik begitu ya, ingin membuka suatu praktek rangkap jabatan.
Tapi tidak memberikan dengan jelas siapa orangnya, posisinya seperti apa.
Sekali lagi Anda salah.
Saya tidak ingin mengungkap ada rangkap jabatan.
Saya mengungkap ada permen yang bermasalah.
Tidak relevan Anda menanyakan masalah nama.
Kecuali kalau kita ingin membuktikan.
Masuk ke persidangan.
Saya menyambung yang disampaikan Bang Arya tadi.
Jadi dari Kementerian BUMN mempertanyakan jika betul memang ada posisi rangkap jabatan yang ini kemudian memang berkorelasi dengan permen itu, permen BUMN, siapa orangnya?
Saya nggak akan sebutkan di sini.
Oh, oke, baik.
Kalaupun kita mau ketemu untuk dirapatkan bersama, di sana tempatnya.
Oke, berarti akan dibuka kepada Menteri BUMN.
Bukan siapa orangnya, bukan siapa perusahaannya.
Tapi bagaimana ini bisa diperbaiki.
Itu tadi statement disampaikan oleh.
Jadi gini loh.
Saya harap teman-teman KPPU, saya bukan mengajarin ya.
Harusnya yang diangkat itu adalah ini ada permen yang punya potensi masalah.
Tolong ditinjau ulang.
Bukan yang diangkat itu adalah ada 60 sekian.
Yang ini ada satu orang merangkap 22 jabatan.
Fokusnya jadi berubah.
Coba suratnya dari teman-teman KPPU isinya adalah.
Ini permennya BUMN ini potensinya ada bermasalah nih.
Coba ditinjau ulang.
Nah, kan lain soalan nih.
Tapi kan yang terjadi kan bukan itu.
Yang diangkat malah rangkap jabatannya.
Dan orang orangnya, jumlahnya, dan sebagainya gitu.
Sejak awal harusnya itu yang diangkat.
Makanya saya pun akhirnya nanya.
Ini yang mana yang rangkap gitu loh.
Yang kedua, permennya nggak melanggar undang-undang.
Kalau yang potensi gini loh.
Kalau bilang potensi ya.
Kita bawa mobil pun punya potensi pelanggaran.
Tapi sepanjang dia di jalur yang benar, nggak ada masalah.
Tapi apakah ada potensi?
Selama bawa mobil apa kita punya potensi pelanggaran?
Pasti punya potensi.
Tapi sepanjang kita di dalam role yang benar, dia nggak melanggar.
Sebenarnya saya nggak mau debat di publik seperti ini gitu.
Saya pengennya itu kami dengan KPPU itu ngobrol.
Mana ini kita bahas nih satu-satu permennya.
Cuma kan karena teman-teman KPPU lempar ke media nih.
Ada di polemik.
Kita pun jadi bingung.
Kami pun jadi bingung.
Apalagi yang terangkat coba tadi.
Yang terangkat kan akhirnya yang dibahas oleh teman-teman CNN apa?
Rangkap jabatan yang 62 itu.
yang dua puluh dua itu
Gitu. Sementara KPPU ngebahasnya permen.
Kalau mau permen, ayo kita bahas permennya.
Berarti Bang Arya yang ngajakin KPPU mungkin untuk merapat ke Kementerian BUMN.
Atau inisiatif mungkin dari Menteri BUMN datang ke KPPU?
Nah, kita udah undang teman-teman KPPU untuk ngobrol-ngobrol.
Udah sampai surat kami untuk ajak ngobrol-ngobrol.
Ada komentar, Pak Kodrat?
Bagaimana, Mbak?
Sehingga satu suara begitu.
Bagaimana kemudian mengelola isu yang ingin disampaikan seperti apa.
Dan targetnya seperti apa?
Kalau ketemu Bang Arya sering.
Di Rakor, di Raker, di RDP.
Nah, kita sama-sama mitranya Komisi 6 ya.
Cuma memang kalau tadi disampaikan oleh Mbak.
Arya bahwa media.
Berbeda ya, kami juga tidak.
Pikir begitu jauh ya, karena.
Memang tidak relevan kalau kita bicara.
Hanya tentang bahwa ada indikasi.
Dari data yang kami temukan.
Ini perlu diklarifikasi.
Memang kami melihat ini akibat.
Ada pasal yang tadi kami anggap.
Masalah debat hukum tentu.
Bukan di sini tempatnya. Nah, betul.
Bang Arya, saya setuju. Bahkan saya
Menyerahkan kepada Bang Ferry ini.
Yang bisa menjadi.
Penengah dalam masalah debat hukum karena bagi kami.
Bicara tentang masalah.
Formil begitu ya.
Bicara karena undang-undang di dalam.
perusahaan usaha nomor lima tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Dikatakan bahwa.
Seharusnya sudah bisa dibuktikan.
Kalau kita akan sampaikan datanya.
Kita akan tunjukkan bahwa.
Perusahaan swasta ini.
Satu pasar. Ini udah.
Pelanggaran. Tapi kalau
Misalkan bicara tentang ayat ketiga.
Tentang dapat menimbulkan, kami.
Nggak sampai sana ya. Memang sudah.
Untuk tahap penegakan.
Begitu. Karena sekarang kita punya.
Anti praktek monopoli dan pesaing tidak sehat.
Karena sangat clear ya bahwa.
Sifat sanksinya hanya.
Hanya penghentian praktek tersebut.
Orang lain yang lebih.
Mungkin lebih pas, lebih profesional ya.
Kalau kita bicara yang
Yang poin ketiga.
Praktik monopoli itu perkara yang berbeda.
Karena ada sanksi yang juga berbeda.
Di pasal 9 sampai pasal 12 itu ada.
Harus dihitung ya kerugian.
Kerugian dari negara.
Kerugian dari yang lain.
Saya kira saya sepakat dengan Bang Arya.
Bahwa memang ada.
Tujuannya ini hanyalah.
Bagaimana dengan indikasi yang kami punya?
Karena ini semuanya berasal dari.
Masyarakat melaporkan bahwa.
Ada pasal di Permen.
BUMN yang baru.
Undang-Undang Nomor 5 di pasal 26.
Dan kami ingin.
Dibuktikan melalui penelitian kecil-kecilan.
Coba kami lihat di lima sektor.
Coba lihat dari.
Data-data AHU, perusahaan BUMN.
Dan itulah yang kami temukan.
Itu baru indikasi.
Betul, saya sepakat dengan Bang Arya.
Tapi sekali lagi.
Sangat salah besar.
Disampaikan bahwa KPPU ingin mengungkap, ingin.
Ada perbaikan di masalah tersebut.
Di permen tersebut dan ini.
Sekaligus juga untuk menjadi.
Sebetulnya masih banyak sih.
Di permen-permen kementerian lain.
Bertabrakan. Ini Bang Ferry mungkin.
Lebih paham. Ya, Bang Arya.
Kalau masalah debat hukum.
Nanti ya Bang Ferry komentar ya.
Kita jeda dulu ya.
Bapak-bapak, kami akan kembali.
Usai jeda berikut ini.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita minta pencerahan Bang Ferry deh.
Tadi Pak Kodrat sudah menyampaikan seperti itu.
Kemudian catatan Bang Arya.
Tidak merasa bahwa peraturan Menteri BUMN.
Melanggar ada undang-undang ataupun regulasi lainnya?
Ya.

ada undang undang ataupun regi yang berbeda ini ya

Tentang larangan praktik monopoli ya.
Memang tujuannya untuk mencegah.
Timbulnya praktik monopoli dan persaingan.
Yang tidak sehat.
Kepada satu atau lebih.
Untuk mengendalikan produksi.
Nah, bayangkan kalau ada.
Dengan berbagai perusahaan.
Yang berkaitan dengan hulu dan
Hilir dari bisnis tertentu.
Tentu satu orang ini akan mendominasi.
Bagaimana proses itu bisa berjalan.
Terutama mengendalikan pasar.
Maka mau tidak mau.
Akan timbul praktek monopoli.
Tujuan dari KPPU.
Adalah memastikan sumber masalahnya.
Ya, yaitu peraturan menteri.
Yang membolehkan itu.
Dibatalkan atau diubah begitu.
Apa yang sudah terjadi ini.
Tentu sangat relevan bagi saya.
Nah, ini antara Mas Kodrat dan
Yang mereka harus jaga.
Kalau nama itu ada sama saya.
Saya sebutkan saja begitu ya.
Tapi yang penting tentu saja.
Nama-nama yang mengendalikan.
Mau tidak mau harus memilih.
Perusahaan mana yang kemudian.
Dia akan jalankan.
Bahkan tanpa harus.
Duduk di berbagai perusahaan pun.
Praktik usaha buruk itu bisa.
Apalagi kalau mereka.
Berada di banyak bahkan puluhan perusahaan. Maka
Itu tidak sehat.
Dan kemudian merusak.
Menumpuknya kekuasaan pengendalian pasar.
Kepada seseorang tidak dibenarkan.
Kalau kita simak sekali lagi.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan itu
Ada ketentuan soal penyelenggaraan.
Penyelenggara negara lain itu termasuklah.
Para pejabat.
Yang diberi tanggung jawab oleh BUMN.
Untuk mengelola perusahaan-perusahaan.
Mereka ini punya tanggung jawab.
Membangun BUMN secara
Dan BUMN juga bertanggung jawab.
Untuk memastikan profesionalitas ini.
Memberitahu Bang Arya.
Apa saja yang bisa dilakukan.
Agar kemudian bisa.
Mewujudnya bisnis atau ekonomi yang profesional.
Atau perusahaan-perusahaan lain.
Nah, saya berpikir ya.
Tadi Bang Arya mengatakan ini banyak sekali.
Kita pakai di banyak perusahaan.
Itu sudah kasih.
Informasi ke kita bahwa.
Ada kok orang-orang yang duduk.
Di banyak perusahaan itu.
Karena memang kapasitasnya hebat.
Tapi saya pikir untuk profesionalisme.
Good corporate governance yang kemudian.
Menggunakan prinsip profesionalisme.
Kemandirian dan segala macamnya itu.
Mau memastikan bahwa perusahaan itu.
Bisa berjalan bisnisnya dengan baik.
Tidak untuk keuntungan.
Personal atau pelaku usaha.
Keuntungan publik begitu ya.
Nah, itu disebutkan di dalam Undang-Undang 19.

Jadi saya pikir.
Bang Arya tahu.
Mudah-mudahan ngopi itu.
Saya Untuk peraturan menteri itu.
Diperbaiki lah, kurang lebih begitu.
Saja, apakah artinya ini nanti
Setelah bertemu dengan KPPU.
Kementerian BUMN. Itu bukan direksi.
Tidak ada direksi yang bisa merangkap.
Jadi direksi nggak boleh merangkap.
Ini yang diperbolehkan adalah komisaris.
Komisaris diperbolehkan untuk
Merangkap. Itu pun.
Itu pun ya, itu pun.
Tidak boleh punya.
Komisaris dan dewan pengawas.
Dewan Pengawas diperbolehkan juga?
Ya, komisaris kan sama dengan pengawas sama ya. Mirip.
Hanya itu. Dan pun.
Diperbolehkan kalau itu tidak punya.
Benturan kepentingan dengan BUMN.
Jadi kalau dia punya benturan kepentingan,
Maka dia nggak boleh.
Jadi itu jelas di permennya jelas diatur seperti itu.
Jadi bukan direksi.
Pak Ferry tadi kan ngomongnya direktur ya, ini bukan.
Direktur dilarang, Bang. Mereka harus profesional.
Itu pun dia.
Tidak boleh, jadi nggak boleh ada.
Benturan kepentingan dengan BUMN gitu.
Kalau dia di swasta nggak ada beda.
Oke, singkat saja karena waktu kita terbatas.
Jika nanti memang ada temuan.
Ada benturan konflik of interest di sana.
Apakah Kementerian BUMN siap?
Membuka opsi peluang untuk merevisi.
Peraturan Menteri BUMN ini?
Gini, kalau salah orangnya.
Bukan regulasinya yang disalahkan.
Orangnya yang diganti.
Gitu aja sebenarnya. Regulasinya salah.
Oke, sebagai penutup, sebagai penutup.
Ya, kalau dari kami.
Dari KPPU, saya tidak.
Bicara tentang pribadi, saya bicara.
Kelembagaan. Saya kembali menegaskan.
Sudah kami jalankan.
Salah satunya yang sekarang adalah.
Saran rekomendasi terkait.
Ada permen yang.
Kalau melanggar sih kami.
Pikir sudah melanggar ya, tapi.
Kalau memang dianggap.
Kita bicara masalah potensi.
Oleh Bang Ferry.
Kita bicara tentang.
Potensi ke depan yang.
Relatif memang tidak kita inginkan.
Tadi sudah disampaikan Bang Arya juga.
Tentu kami juga bersedia.
Bang Ferry untuk membuka.
Kepada pihak teman-teman.
Di Kementerian BUMN.
Kami juga butuh kepastian.
Apakah di perusahaan-perusahaan.
Pertama misalkan ya. Pertama.
Misalkan tidak fiktif.
Di ADART-nya notarisnya tambang.
Tapi rupanya misalkan dia cuma.
Truk misalkan. Saya nggak tahu ya, belum sampai ke sana.
Nah, ini mungkin yang mungkin bisa membantu.
Bang Arya tadi juga, ini kalau ada.
Orang ini melakukan dan memang terkait.
Dalam proses dalam.
Pasal relevan yang sama.
Harus dicopot atau diminta lah.
Yang di swastanya.
Kalau yang seperti tadi disampaikan.
Ada satu pejabat publik yang
Saya kira pasarnya kan berbeda ya.
Satu pasar perbankan, satu.
Marketplace. Saya kira kaitannya hanya.
Masalah di permodalan, tapi masalah.
Pasal relevan, saya kira tidak ada.
Tidak terkait. Makanya.
Tidak relevan sih masalah nama orang dan juga.
Sama perusahaan, tapi yang pasti memang.
Kami berharap betul.
Nanti pada saat.
Ketemu berembuk kawan-kawan.
KPPU dan kawan-kawan Kemenek.
BUMN itu bisa diselesaikan.
Tentang setidaknya lah saya juga.
Paham begitu sulitnya.
Mengurus BUMN yang sebanyak itu.
Dengan kinerja yang.
Lebih mayoritas banyak yang.
Jeleknya daripada yang bagusnya.
Kesepakatan lah untuk bagaimana.
Permen ini, terutama pasal tersebut lah.
Secara bahasa hukum itu lebih benar.
Seperti bahasa Bang Ferry.
Tidak menabrak dan kami juga bisa.
Bisa mengerti bahwa.
Undang lebih tinggi dibandingkan Permendag BUMN.
Baik, saya harus menabrak durasi.
Saya untuk memberikan kesempatan kepada
Bang Ferry, closing statement 1 menit saja.
Singkat Bang, waktu kita sudah habis.
Ya, memang paling.
Banyak potensial ya peraturan.
Peraturan menteri itu.
Menyimpang dari undang-undang.
Makanya kadangkala peraturan menteri.
Ketentuan-ketentuan di undang-undang.
Yang tidak terlalu rigid.
Sehingga di sanalah permainan.
Ada disertasi yang mengkritik soal.
Peraturan menteri, sebaiknya.
Tidak ada peraturan menteri.
Yang ada peraturan pemerintah dan peraturan.
Presiden saja. Karena kan.
Tugas menteri kan membantu presiden.
Nah, kalau setiap menteri.
Bisa membentuk peraturan menteri.
Nah, ini bukan tidak mungkin masing-masing.
Menteri kemudian menjalankan.
Atau kemudian apa.
Mengatur sesuatu yang
Kemudian berpotensi merugikan negara.
Dengan besar hati Kementerian BUMN.
Mengkaji peraturan menteri.
Yang ada, bagaimanapun.
Kementerian ini mengelola.
Suatu bisnis atau kekuatan.
Ekonomi besar yang bukan.
Tidak mungkin memang ada hal.
Yang bisa saja luput atau.
Menguntungkan pihak-pihak tertentu.
Baik, terima kasih Bang Ferry.
Perspektifnya Pak Kodrat, Bang Arya.
Dari dua lembaga ini kita tunggu follow up selanjutnya.
Terima kasih waktu Anda.
Malam hari ini. Selamat malam.
Terima kasih Bang Arya, Mas.